Tangis histeris dua wanita pemilik rumah ini pecah saat melihat rumah mereka di Desa Bone-Bone, Kecamatan Mapilli,
Polewali Mandar, Sulawesi Barat terbakar pada Kamis malam.
Apalagi dua rumah yang terbakar terbuat dari bahan semi permanen.
Berbekal alat seadanya, warga di lokasi kejadian berupaya memadamkan kobaran api.
Warga juga berupaya mengamankan harta benda korban yang masih bisa diselamatkan.
Dua mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi kejadian saat dua rumah telah habis terbakar.
Api bisa dipadamkan sejam kemudian.
Beruntung, tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.